Isak tangis keluarga mengiringi kepergian seorang pelajar berinisial FR.
Yang tewas di atas plafon asrama sekolahnya.
Akibat tersengat listrik pada Senin siang.
Menurut aparat kepolisian, korban sengaja bersembunyi di atas plafon.
Untuk bermain telepon genggam miliknya.
Karena pihak sekolah melarang kepada seluruh pelajar.
Untuk menggunakan telepon seluler.
Dilarang menonton HP dalam jam pelajaran.
Jadi dia setelah larung lari ke belakang mutar naik.
Di atas itu kabel yang telanjang itu.
Dengan fitting tempat lampu itu, jadi dia tempel di tangannya.
Saat tersengat listrik di atas plafon,
Pelajar di Sekolah Penghafal Al-Quran di Desa Bontoala.
Kecamatan Palangga, Sulawesi Selatan tersebut.
Langsung tewas di lokasi kejadian.
Jasad korban telah dievakuasi ke rumah duka.
Di Jalan HOS Cokro Aminoto, Sungguminasa.
Karena pihak keluarga menolak untuk diotopsi.